Setelah menetapkan status tersangka terhadap mantan kuasa hukum Setia Novanto, Fredrich Yunadi.
KPK menggeledah kantor Fredrich Yunadi di Jalan Iskandar Muda, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Hingga Kamis sore penggeledahan masih berlangsung.
Dengan pengawalan polisi, penyidik KPK menggeledah kantor Fredrich Yunadi.
Yang merupakan mantan kuasa hukum tersangka mega korupsi KTP elektronik Setia Novanto.
Sejumlah penyidik KPK terlihat memeriksa salah satu staf dari kantor Fredrich.
Sementara yang lainnya masih terus menggeledah untuk mencari barang bukti.
Fredrich Yunadi ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena dianggap menghalangi penyidikan.
Yang dilakukan oleh lembaga anti rasuah ini terhadap Setya Novanto.